Institusi kepolisian kembali disorot pasca kasus kecelakaan lalu lintas yang menewaskan mahasiswa UI dan mahasiswi Cianjur.
Pasalnya dalam kasus kecelakaan tersebut diduga melibatkan anggota dan purnawirawan kepolisian.
Institusi Bhayangkara dituntut lebih transparan dan profesional dalam menangani kasus kecelakaan tersebut.
Sehingga kasus Verdi Sambo tidak terulang kembali.
Untuk pembahas yang lebih dalam kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Komisioner Kompolnas Yusuf Warsyim.
Selamat sore Pak Yusuf.
Salam sehat. Dan Ketua Indonesia Police Watch atau IPW Sugeng Teguh Santoso. Selamat sore Pak Sugeng.
Sore Mbak Rifana.
Oke, saya mau ke Pak Sugeng dulu. Pak Sugeng, dalam waktu yang cukup dekat ya.
Ada dua kejadian kecelakaan yang diduga melibatkan institusi kepolisian.
Satu kejadian mahasiswa UI almarhum Hasya yang tewas di Srengseng Sawah.
Satu lagi mahasiswi Cianjur.
Selvi yang diduga tertabrak mobil Audi A6 dalam rombongan kepolisian.
IPW menilai ada penanganan kepolisian ini sudah transparan atau justru sebaliknya nih Pak Sugeng?
Untuk yang kasus Cianjur kan sudah menyerahkan diri ya.
Saya harapkan prosesnya profesional dan transparan.
Artinya hal hal yang dipertanyakan oleh korban atau keluarganya itu diberi penjelasan.
Nah, ini ada korelasinya soal transparansi dan profesionalisme di dalam kasus matinya tewasnya Harsa ya.
Harsa menjadi korban ganda, double victim ya.
Setelah mati, dia ditetapkan sebagai tersangka.
Analisis IPW, penetapan tersangka ini.
Sebetulnya tidak perlu.
Saya menilai tujuan penetapan tersangka ini.
Untuk memberikan rasa aman mantap pada AKBP Eko.
Mengapa saya katakan demikian?
Perasaan aman mantap.
Karena kalau dengan ditetapkan tersangka Harsa.
Harsa itu adalah yang bersalah.
Ya, dalam laka lantas tersebut.
Padahal ini harus didalami.
Ya, silakan Pak Sugeng.
Alumni UI ada komunikasi dengan kami.
Ternyata ada ketidakterbukaan ya.
Ketika mereka berkomunikasi dengan penyidik.
Yang mereka ragukan itu visum et repertumnya Harsa.
Kemudian kedua juga.
Terbuka di dalam proses penyidikan.
Mungkin melalui perlu ada gelar perkara ya.
Selanjutnya saya mau sampaikan.
Penetapan tersangka ini.
Menghilangkan rasa keadilan untuk keluarga ya.
Iya, silakan Pak.
Matinya Harsa itu ada korelasi.
Harus dilihat sebagai satu hukum kausalitas.
Dia mati sebabnya tertabrak, ya.
Atau karena terbentur aspal.
Ini ada bedanya ini ya.
Kalau dia katakanlah tidak ada mobil ya AKBP Eko.
Dia jatuh di jalur yang berbeda.
Terbentur aspal mati.
Itu matinya dia karena memang salahnya dia.
Tetapi ketika dia jatuh.
Kemudian ditabrak dan dilindas.
Ini ada sebab kematian.
Dalam teori kausalitas.
Ada dikenal dua teori.
Yaitu semua sebab yang menjadi akibat.
akan didalami sebagai
Akan didalami sebagai.
Satu bentuk pertanggungjawaban pidana.
Yang kedua, teori adekuat.
Adekuat itu faktor dominan apa?
Yang menyebabkan kematian misalnya.
Nah, ini kuncinya adalah pada visum et repertum.
Oke, yang visumnya ini tidak diberikan ya.
Kepada keluarga korban. yang tidak dibuka secara Transparan.
Oke, itu jadi kalau Anda menyarankan.
Ada gelar perkara khusus.
Ya, saya mau ke Pak Yusuf Kompolnas.
Pak Yusuf, Kompolnas ini bagaimana menilai penanganan polisi?
Atas kasus kecelakaan mahasiswa UI Hasya.
Dan mahasiswi Cianjur yang menyeret nama kepolisian.
Kalau tadi menurut Pak Sugeng di mahasiswi Cianjur, Selvi.
Ini pelakunya kan sudah akhirnya diamankan ya.
Meskipun sudah menyerahkan diri begitu ya.
Kita belum tahu betul-betul pelakunya apa seperti apa.
Kita belum tahu apakah ikut rombongan polisi.
Tapi kalau menurut di kasusnya yang mahasiswa UI Hasya ini.
Polisi belum transparan kalau menurut Pak Sugeng tadi.
Dari Kompolnas sendiri melihatnya.
Memang betul seperti itu?
Polisi belum transparan dan belum profesional?
Dalam mengusut kasus kecelakaan di dua peristiwa tersebut?
Terima kasih, Rifana.
Yang pertama soal kecelakaan.
Yang di Cianjur karena sudah menyerahkan diri.
Maka Komponas sebagai pengawas eksternal kepolisian.
Kami akan memantau langsung.
Sudah berkoordinasi, kita akan melihat.
Sementara bahan-bahan sedang dipersiapkan.
Untuk diberikan klarifikasi kepada Kompolnas.
Yang pasti dalam kasus di Cianjur ini.
Dan mendorong agar kasus ini ditangani secara profesional.
Transparan dan akuntabel.
Karena ada yang di mahasiswa UI.
Tentu ini berbeda.
Kalau mahasiswa UI ini kan kecelakaannya bukan dengan anggota kepolisian.
Untuk penanganan kecelakaan yang mengakibatkan Muhammad Hasah.
Mahasiswa UI itu meninggal.
Meninggal dunia ini beberapa waktu lalu kami telah.
Menyampaikan di
Ya, kami sudah berkoordinasi dengan Direktorat Lantas.

Bahan-bahannya untuk disampaikan.
Menetapkan tersangka.
Terus dilakukan sp 3 ini.
Pada pemberian kepastian.
Tujuannya ada tiga.
Selain kepastian ada kemanfaatan.
Jangan sampai dianggap kepastian.
Yang diberikan dengan menetapkan.
Sebagai tersangka sementara sudah meninggal.
Itu tidak punya manfaat hukum.
Jangan sampai di ini sementara.
Mengusik rasa keadilan.
Karena yang bersangkutan sudah meninggal dunia.
Sementara kita bisa melihat.
Demi keadilan dan kemanfaatan.
Ada proses penyelidikan.
Dan penyidikan karena sudah.
Meninggal dunia ya dihentikan.
Kalaupun mau di.
Keinginan dari pihak keluarga sementara ini.
Akan dilanjutkan tentu.
Prosesnya kan akan mengarah.
Kalau kepastian hukum tentu prosesnya.
Juga ada nanti pra peradilan.
Katakanlah dari pihak pengendara.
Mobil itu yang.
Tidak cukup bukti di sp.
Tiga, tentu ada proses pra peradilan.
Ataupun ditetapkan tersangka dari pihak pengendara.
Mobil tentu akan ada proses.
Pra peradilan kalau mengutamakan kepastian hukum. Kalau mengutamakan.
Kami akan melihat.
Ada proses damai dan restoratif.
Justice. Posisinya kan sekarang.
Pihak keluarga Muhammad Asa almarhum ini.
Ya, menolak berdamai.
Dilakukan pada saat sebelum.
Status tersangka dan di sp.
P3 atau sesudah. Tentu harapannya.
Proses ini sudah dilakukan dalam.
Proses awal. Nah, sehingga.
Tidak perlu sampai ada.
Penetapan status tersangka.
Sementara korban sudah.
Meninggal dunia. Ini yang akan kami lihat.
Yang pasti tentu.
Pengusutan ini kami akan lihat.
Transparansinya seperti apa.
Dan akuntabilitas seperti apa.
Nanti setelah itu kami akan lihat.
Dari proses yang dijelaskan.
Pihak direktorat kita akan memberikan.
Saran-saran yang tepat seperti apa.
Sementara ini kita dorong agar.
Apa yang diharapkan dari pihak.
Korban Muhammad Asa ini.
Bisa dipahami betul oleh pihak.
Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya.
Pak Yusuf, tapi menurut Kompolnas
Ini polisi lamban tidak sih?
Dua peristiwa ini?
Belum ke sana arahnya.
Kami sudah mengumpulkan.
Bahan-bahan dan data-data.
Dari pihak keluarga sendiri yang sudah.
Beredar di media sosial maupun di media.
Konvensional. Sementara ini.
Kan fokusnya ke soal.
Yang kedua soal.
Penetapan tersangka dan.
Kemudian SP3 kesannya itu.
Memang seolah olah ini.
Tiba-tiba ada penetapan tersangka dan
Ini yang akan kami gali besok.
Mendengarkan apa yang dipaparkan oleh.
Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya, Rifana. Oke.
Jadi besok akan didalami ya.
Kecelakaan ini kemudian menyeret.
Nama pensiunan polisi berpangkat AKBP.
Tadi sudah disebut juga.
Apakah kemudian IPW curiga bahwa
Polisi terkesan berpihak pada pensiunan.
Polri ini ketimbang pada korban?
Karena kalau tadi menurut Pak
Halo, tadi pernyataan.
Apa itu benar ya.
Penetapan tersangka dan.
Mengarah kepada kepastian hukum.
Kepastian hukum ini mau diarahkan.
Pada siapa? Bukan.
Untuk keadilannya korban.
Jadi seperti itu.
Kalau kemudian pertanyaannya tadi Mbak Rifana.
Apakah ada keberpihakan?
Saya rasa ada unsur itu.
Ini harus dibuka dalam.
Gelar perkara. Oleh karena itu ya.
Perlu juga memberi perhatian.
Dengan menarik ya perkara.
Tersebut untuk kemudian dilakukan.
Gelar perkara ya.
Di Biro Wasidik Mabes Polri.
Masing-masing pihak boleh.
Terutama dari pihak korban.
Ahli yang bisa menjelaskan secara
Pidana seperti apa.
Jangan hanya sepihak dari polisi.
Oke, itu pernyataannya.
Pak Sugeng tadi. Pak Yusuf, kalau tadi Pak Sugeng.
Mendorong supaya polisi menggelar.
Melakukan gelar perkara.
Untuk mengetahui konstruksi.
Dari peristiwa kecelakaan yang menimpa
Almarhum Hasya. Dari Kompolnas akan
Mendorong itu juga karena keluarga.
Merasa pada saat gelar perkara ini.
Tidak dilibatkan oleh.
Keluarga punya rekonstruksi.
Peristiwa yang berbeda. Kalau tadi IPW.
Menyarankan supaya ada gelar perkara khusus.
Dan keluarga dilibatkan gitu.
Jadi Rifana, ini.
Penyelidikan dan penyidikannya.
Kecelakaan lalu lintas.
Itu bukan reserse.
Atau badan reserse ataupun.
Yang ada di Polda Metro Jaya. Tapi
Di Direktorat Penegakan Hukum.
Direktorat Lalu Lintas.
Polda Metro Jaya di bagian penegakan.
Hukum. Nah, itu.
Nah, arah apa yang disampaikan.
Oleh Pak Teguh itu dalam catatan kami.
Salah satunya itu.
Kita akan lihat besok ya.
Gelar perkara itu ya sangat dimungkinkan.
Itu yang akan.
Kita lihat besok.
Yang pasti sementara ini.
Yang sudah meninggal dunia seperti itu.
Mengusik rasa keadilan gitu.
Kalau ini betul.
Ingin memfokuskan agar.
Ada kepastian hukum tentu.
Kemanfaatnya itu sudah tidak ada lagi.
Karena yang bersangkutan.
Almarhum itu sudah meninggal dunia.
Mengusik rasa keadilan.
Yang sekarang dirasakan oleh pihak.
Keluarga korban. Ini yang kita tidak harapkan.
Sehingga kami sudah.
Mencatat betul apa yang diharapkan.
Dari pihak keluarga korban.
Kalau memang ini kasus ini harus dituntaskan.
Tidak perlu ada
P3 tentu muaranya akan.
Ke pihak pengendara.
Mobil itu. Nah, tapi sekali lagi.
Rifana, kalau terkait dengan kepastian.
Pengendara mobil itu juga punya hak.
Untuk melakukan mendapatkan.
Hukum seadil-adilnya.
Ya prosesnya barangkali nanti.
Kalau kemarin ini kita mengandai.
Saja. Kalau kemarin pihak kepolisian.
Dirlantas PMJ ini.
Menetapkan tidak cukup bukti.
Terkait dengan pengendara mobil.
Telah melakukan penabrakan.
Kemungkinan kan kepastian hukumnya bisa dilakukan.
Pihak kepolisian karena ini tidak bukti.
Dari pihak keluarga Muhammad Ahsan.
Bisa melakukan pra peradilan.
Kan ini sudah tidak seperti itu. Nah, tentu.
Sekali lagi kita akan lihat.
Kronologi penanganannya seperti apa.
Pihak-pihak termasuk kepada pihak.
Almarhum itu seperti apa.
Sehingga kita bisa memberikan saran tentu.
Catatan apa yang disampaikan oleh Pak Teguh.
Untuk dilakukan gelar perkara khusus itu.
Oke, itu akan dipertimbangkan ya.
Oleh Kompolnas soal.
Gelar perkara khusus karena itu tadi.
Sebelum kita melakukan dialog ini.
Saya sempat mewawancarai kuasa hukum.
Dari keluarga korban almarhumah.
Hasya dan dari kuasa hukum.
Keluarga korban mengatakan memang.
Tujuannya adalah harus dilakukan.
Gelar perkara khusus oleh aparat kepolisian.
Di mana keluarga bisa dilibatkan.
Dalam gelar perkara khusus.
Tersebut. Tapi kita nggak tahu nanti seperti apa.
Kita tinggalkan dulu.
Kecelakaan yang menimpa almarhum Hasya.
Mahasiswa UI, tapi ada satu kasus lagi.
Soal mahasiswi Cianjur.
Soal kasus kecelakaan Selvi.
Mahasiswi Cianjur ini ada beberapa.
Versi. Polisi membantah mobil.
Audi A6 penabrak mahasiswa itu.
Ditumpangi istri polisi.
Sementara penumpang mobil Audi.
Enam sudah muncul.
Ke media mengatakan bahwa.
Dia adalah istri polisi dan memang.
Masuk rombongan diizinkan oleh.
Suaminya yang polisi ketika kecelakaan.
Selvi ini mahasiswi.
Cianjur. Bagaimana kemudian melihat
Konstruksi peristiwa ini, Pak Sugeng?
Yang pertama ya.
Kepentingan tertentu itu memang.
Diatur di dalam undang-undang lalu lintas.
Ya. Diatur dalam
Undang-Undang Lalu Lintas untuk diprioritaskan.
Juga mengikut sertakan.
Istri ataupun keluarga.
Keahlian daripada pengawalan.
Polisi itu berbeda dengan sopir.
Umum, itu yang pertama ya.
Sudah diperiksa, ini sudah.
Diamankan ini pengendara.
Mobilnya. Ya diperiksa.
Secara profesional, akuntabel.
Dan transparan lah supaya.
Tidak terjadi implikasi.
Mempertanyakan proses penyidikan.
Tersebut yang bisa.
Yang bisa mencederai.
Rasa keadilan masyarakat. Yang ketiga.
Mobil Audi-nya juga perlu dilihat.
Itu katanya plat nomornya.
Bukan plat nomornya atau bagaimana.
Diperiksa.
Plat nomornya palsu.
Dia katanya itu kan ada.
Sanksinya sendiri. Mengapa?
Juga pakai plat nomor palsu.
Kalau itu memang.
Dikendarai oleh keluarga polisi.
Mengapa begitu? Apakah ada potensi
Penyalahgunaan kewenangan di sana.
Ya, jadi begitu.
Tapi ini ada cerita yang berbeda. Makanya saya mau tanya.
Ke Kompolnas Pak Yusuf.
Polisi terkesan tertutupkah?
Dalam penanganan kasus kecelakaan yang menimpa.
Penumpang dari mobil Audi.
Ini sudah muncul.
Majikan dari supirnya ini.
Yang diamankan oleh polisi sudah muncul.
Mengaku dia adalah istri polisi.
Janjian makan sama suaminya diizinkan.
Masuk dalam iring-iringan rombongan.
Polisi itu pada saat kejadian.
Penabrakan ataupun kecelakaan terhadap.
Selvi, mahasiswi Cianjur.
Ini polisi tertutup atau menghindar atau seperti apa?
Kami sendiri sudah.
Memberikan apa namanya itu.
Agar kasus yang di.
Cianjur itu jangan sampai.
Jangan sampai sudah.
Terjadi yang dialami.
Pada saat ini dirasakan betul.
Dari pihak keluarga yang mahasiswa.
Yudi itu. Nah, ini tentu.
Kesan untuk ditutup-tutupi.
Kami akan pastikan.
Itu tidak ada.
Sehingga penanganannya ini.
Dilakukan secara profesional.
Transparan dan akuntabel ya.
Diusut saja.
Tidak ada yang ditutupi.
Agar ini segera.
Nanti kan akan dijelaskan bagaimana.
Iring-iringan itu terjadi. Sementara ini.
Semua hal yang beredar informasi di
Publik itu sementara sudah kita minta untuk diberikan.
Klarifikasi dan penjelasan yang utuh ke publik.
Baik, Pak Sugeng, berkaca pada kasus Sambo ya.
Yang membuat kepercayaan publik terhadap Polri ini jeblok dengan adanya kasus kecelakaan menimpa dua orang mahasiswa.
Kemudian mereka tewas dan itu melibatkan anggota dan juga purnawiran polisi.
Bagaimana kemudian semestinya kepolisian menangani perkara kecelakaan seperti ini?
Sebetulnya mungkin di mata kepolisian ini peristiwa yang sehari hari terjadi.
Tapi karena menyedot perhatian publik, melibatkan institusi mereka, apa yang harusnya dilakukan?
Oke, Pak Sugeng, berkaca pada kasus yang menimpa Ferdy Sambo, kepercayaan masyarakat terhadap kepolisian ini kan jeblok.
Bagaimana kemudian kepolisian ini menangani peristiwa kecelakaan yang menewaskan dua orang mahasiswa.
Iya, tampilkan sikap profesional ya, transparan, terutama transparan ya.
Perlu transparan karena transparansi ini yang menjadi titik tolak kepercayaan publik ya, transparansi.
Kemudian juga ya tentu akuntabel ya, dapat dipertanggungjawabkan proses tersebut ya.
Tidak menjadi blunder karena kepentingan kepentingan tertentu.
Begitu Mbak Rifana kalau kasus Cianjur ya.
Jangan sampai blunder. Pak Yusuf dari Kompolnas, bagaimana supaya
Ke depannya ini tidak terulang kembali, Polri di mata publik tidak transparan begitu ya.
Evaluasinya apa terhadap profesionalitasan Polri dalam menangani kasus kecelakaan ini?
Oke Rifana, Kompolnas sebagai pengawas eksternal Polri, kami akan kawal dua kasus ini.
Agar diungkapkan apa adanya, setransparan mungkin, seprofesional mungkin.
Kami yakinkan apa yang kemarin terjadi.
Dalam kasus Sambo itu, kami akan kawal itu tidak terjadi dalam kasus-kasus ini.
Terkait dengan soal iring iringan tentu nanti ada proses bahan kajian dan evaluasi lagi.
Agar itu tidak, apa namanya, adanya iring-iringan itu memang dibolehkan dalam hal tertentu yang dimaksud oleh Undang-Undang Lalu Lintas.
Tapi iring-iringan yang kondusif bagi pengguna jalan lintas itu barangkali tetap kita akan berikan masukan ke depan.
Baik, baik. Kita tunggu nanti bagaimana Kompolnas.
Bisa mengevaluasi ya apa yang sudah dilakukan oleh Polri.
Jangan terlalu lama Pak Yusuf karena ini kasusnya bergulir terus.
Semakin lama maka akan semakin jeblok kepercayaan masyarakat terhadap Polri.
Kita tunggu bersama nanti penyelesaiannya dan juga transparansi dari Polri menyelesaikan kasus kecelakaan.
Yang menimpa dua orang mahasiswa yang tewas dalam beberapa waktu belakangan.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung.
Pada sore hari ini ada Komisioner Kompolnas Pak Yusuf Warsim dan juga Ketua IPW.
Sugeng Teguh Santoso. Sehat selalu Pak Sugeng dan juga Pak Yusuf.
Salam sehat, terima kasih Rifana.